Pemerintah merilis paket kebijakan reformasi hukum tahap pertama dengan sejumlah poin.
Pada tahap awal, pemerintah memprioritaskan pada masalah yang dianggap krusial seperti pungutan liar.
Dalam paket reformasi hukum tahap 1, pemerintah fokus pada 5 sektor.
Mulai dari pemberantasan pungli, pemberantasan penyelundupan, percepatan layanan SIM,
Surat keterangan catatan kepolisian, STNK dan BPKB.
Relokasi lapas, serta perbaikan layanan paten merek dan desain.
Dari kelima sektor itu, pemerintah akan memprioritaskan masalah pemberantasan pungli serta penyelundupan.
Pemerintah juga akan membuat satuan tugas sapu bersih atau saber pungli.
Yang diketuai Inspektorat Pengawasan Umum atau Irwasum Polri, Komjen Pol Dwi Priyatno.
Saber Pungli juga akan melibatkan jajaran petugas dari Kemenko Polhukam, Kemenkumham,
Mabes Polri, Kejaksaan Agung, Polisi Militer,
BIN, serta PPATK.
Nantinya Satgas juga akan dikuatkan dengan menempatkan pejabat fungsional bidang pengawasan.
Dari setiap kementerian serta layanan aduan masyarakat melalui website, SMS di 1193 dan call center.
Nah, di sini Satgas Sapu Bersih atau Saber Pungli ini ya, telah dibentuk berdasarkan Perpres nomor
87 tahun 2016. Tujuan yang ingin kita capai.
Yakni memulihkan kepercayaan publik, memberikan keadilan dan kepastian hukum.
Juga akan membenahi lembaga-lembaga hukum yang nyata-nyata tidak proporsional dan tidak profesional.
Sementara terkait hukuman bagi pelaku pungutan liar akan ditentukan oleh Satgas Saber.
Menurut Jaksa Agung nantinya Satgas akan memilah-milah praktik pungli mana.
Yang hanya dikenakan sanksi administratif atau dijerat dengan pasal pidana.
Semuanya tergantung dari skala besaran pungutan liar atau sifat praktik pungli yang berlangsung.
Memang kasus seperti ini tidak bisa digeneralisir, tergantung dari derajat masalahnya seperti apa.
Kita bisa juga menyatakan bahwa pungli sebagai tindak pidana korupsi.
Ada pasal mengatur itu, pasal 12.
Tentang tindak pidana korupsi.
Ancaman pidananya minimal 4 tahun.
Jadi kita lihat nanti seperti apa.
Irwasum Mabes Polri Komjen Pol Dwi Priyatno ditunjuk oleh Menko Polhukam.
Sebagai Ketua Satuan Tugas Sapu Bersih Pungutan Liar atau Satgas Saber Pungli.
Dwi masih akan berkoordinasi dengan Menko Polhukam untuk membahas masalah perekrutan tim Satgas.
Serta masalah penggunaan senjata oleh polisi dalam praktik pemberantasan.
Ya, kita berusaha untuk mencoba untuk sharing dengan instansi lain.
Ya, termasuk dengan kejaksaan dan sebagainya.
Tadi kan sudah disebutkan tadi ya.
Ada Irjen Kemendagri, ada Jamwas gitu.
Mungkin insya Allah Senin saya menghadap Pak Menko Polhukam untuk minta petunjuk arahan.